Hehe, aku jin cerdas. Itu berkatku juga. Ah, nyambung aja. Diam, ngomong aja susah.
Tempel ke sini ke badanku. Ah, iya Raden, tenang slow. Dasar siluman menyebalkan. Be.
Kayak ada yang
Sekarang aku perintahkan kamu untuk mengambil gelangnya Sultan.
Enggak ada yang aneh kok. Yaudah yuk Aida, kita pulang.
Aida di mana? Aida! Ih, kok ditinggalin sih?
Assalamualaikum, Neng Aida. Sultan. Aku dijawab. Assalamualaikum, Neng Aida.
Ini bawang gemes, bukan itu. Sultan, Sultan, aku boleh minta tolong nggak sama kamu?
Enggak deh, nanya kentung aja. Sultan tuh bukan tipe penolong.
Iya, nanya Babang Gemes aja. Itu bukan jiwa penolong. Nih, Babang Gemes, jiwa penolong dan kesatria.
Iya, lagian Sultan ngantuk. Iya, betul ngantuk.
Aja kenapa ya? Sakit.
Ingat ya, pasal 1, anak kecil belum boleh pacaran. Pasal 2, di pesantren gak boleh yang namanya pacar-pacaran. Pasal 3, gak boleh.
Beli burung kaca di Jalan Melati. Kacar pantun lagi.
Ini bukan ngincar, ini masalah hati.
Tungguin. Assalamualaikum, Bang Jani.
Kok dikunci sih? Aida!
Neng Aida lagi digodain sama Sultan.
Kok dikasih tahu sih?
Biarin aja, biar semua orang tahu.
Kalau hati Babang gemes, tergores dan lecet.
Sultan sungguh menyebalkan.
Kan Sultan udah bilang.
Sultan tuh bukan tipe penolong.
Nanya aja sama Kentung.
Tapi Kentung gak punya gelang kayak kamu.
Aku mau gelang seperti kamu.
Pakai tangan kiri.
Kamu jangan menoleh ke belakang.
Kamu tinggal menjawab pertanyaan paman.
Dari dalam hati.
Bila mengerti, anggukkan kepala kamu.
Lagi dipengaruh.
Oleh siluman embe.
Biasa aja keles.
Dan kamu serahkan gelang yang ada di saku kamu.
Dikasih tanda mata.
Kamu ngapain di sini?
Rusak tahu.
Astagfirullahaladzim.
Kenapa jadi begitu ya?
Gak sopan banget sama kakaknya sendiri.
Kiai sama santrinya, Gan.
Waktu lawan anak perempuannya kita menang kan.
Tapi kita dikeroyok, Gan.
Lawan sama anak kecil kalah.
Kan kiainya ikut ngeroyok kita, Gan.
Terus mereka lihat tampang kalian.
Kita pinter, Juragan.
Kita pakai masker.
Tapi sama anak kecil kalah.
Mulai besok kalian harus hati-hati.
Ngapain tuh pada main kode-kodean begitu?
Uang transfer kita udah habis, Gan.
Kita butuh uang tambahan, Gan.
Kalau soal duit aja pinter kalian.
Soal kerjaan nggak becus.
Nggak ada, nggak ada.
Selama ini kan kerjaan kita beres kan.
Baru sekarang aja kita gagal.
Nggak peduli.
Nggak ada hasil, nggak ada uang.
Kerja dulu yang benar.
Tapi kan kita udah nggak punya.
Iya, waduh.
Yuk.
Yang begini nih nggak bisa dibiarin.
Saatnya Paman Maung Meong beraksi.
Jurus Paman Meong beraksi.
Mudah-mudahan Neng Aida cepat kembali bangun ya Allah.
Udah, nanti aku ceritain. Sekarang kita pulang. Eh, Bulawai. Kalau sampai kamu apa-apain Neng Aida,
Berurusan sama Babang Gemes.
Tuh, gitu doang nggak tahu. Intinya nggak boleh banyak nanya.
Temen Haji Bolot dong. Yaudah.
Apa kabar? Sehat Raden ya?
Mana gelangnya? Cepat sentuhkan ke badanku.
Tentu dong, Raden.
Hehehe, aku sudah mendapatkannya.
Tanpa bantuan Nyi Bunga.
Raden tahu, hah? Aku jin bukan kaleng-kaleng.
Hehehe, aku jin cerdas.
Ah, nyambung aja.
Diam, ngomong aja susah.
Tenang slow.
Dasar siluman menyebalkan.
Gosok di situ dong.
Kenapa batunya tidak meledak?
Belum, ntar lagi.
Gosok lagi cepat.
Tidak bisa juga.
Aku tidak bisa keluar.
Aduh, gimana sih?
Begini aja nggak bisa.
Pakai ini dong kalau gosok.
Jangan asal gosok aja.
Udah bisa keluar?
aku tidak bisa keluar
mampet kali ya
ngegennya kenceng dong
Kali ya?
jangan jangan ini gelap